Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Business.
Memiliki armada terbanyak ternyata juga berbanding lurus dengan tingginya tingkat keterlambatan.
Dan kasus kecelakaan yang dialami Lion Air.
Mulai dari delay karena menabrak burung di angkasa,
Sampai yang terbaru kasus penumpang Singapura Jakarta yang dialihkan ke Johor Bahru.
Ada lagi yang lebih baru, yaitu melubernya avtur di sayap salah satu penerbangan Lion Air.
Dan berikut kami hadirkan data mengenai rapor merah Sisinga Merah.
Kalau kita perhatikan, kami akan mengajak terlebih dahulu terhadap Anda.
Melihat seperti apa on time performance Lion Air yang ini periode 2015 mencapai 70,06%.
Ini artinya 30%-nya ialah banyak sekali penerbangan yang tidak on time.
Sementara delay-nya itu mencapai 2.263 penerbangan.
Ini merupakan total dari periode 6 Maret hingga 5 April 2017.
Di dalam periode 6 Maret hingga 5 April, sebulan saja itu ada 2.263 penerbangan yang delay.
Sementara cancel penerbangan yang dibatalkan itu mencapai 845 penerbangan.
Kalau kita perhatikan.
Penerbangan Lion Air perharinya itu mencapai 600 hingga 700 penerbangan perharinya.
Ini memang jumlah yang cukup fantastis.
Seperti itu ya, bahkan juga membuat agak sedikit terheran mungkin bagi sebagian orang.
Ada 2.263 penerbangan hanya dalam periode satu bulan saja.
Dari 6 Maret hingga 5 April 2000.
Dan selanjutnya kalau kita perhatikan juga.
Seperti apa peringkat keselamatan maskapainya dari 60 maskapai yang ada di dunia.
Ternyata Lion Air itu berada di peringkat 59 dari 60 maskapai penerbangan yang disurvei.
Peringkat yang cukup mencengangkan juga ya.
Padahal kita mengetahui bahwa armadanya itu merupakan yang terbanyak yang ada di Asia Tenggara.
Bahkan kalau kita perhatikan dengan total jumlah pesawatnya mencapai 272 unit.
Sementara saat ini yang beroperasi di bawah Lion Air saja.
kalau tadi lion group ada dua ratus tujuh puluh dua unit
Sementara di bawah Lion Air saja itu ada sekitar 110 flight.
Ini merupakan peringkat yang cukup mencengangkan.
Mungkin juga ini benar seperti yang tadi saya sampaikan bahwa berbanding lurus dengan jumlah armada yang dimiliki oleh Lion Air tersebut.
Dan kalau kita melihat seperti apa.
Jejak-jejak noda dan dosa yang dimiliki oleh Lion Air ini catatan merah kalau kita perhatikan.
Dari Februari 2017 ini mendarat keras akibat kerusakan serius pesawat.
Dan kemudian di 2015 ini bertabrakan dengan burung.
Dan kalau kita lihat dari dua kasus ini,
Misalnya ini merupakan penerbangan dari Balikpapan ke Bali.
Mendarat keras dan akibatnya menyebabkan kerusakan serius di pesawat.
Bahkan 2 penumpang alami luka serius dan 3 penumpang luka ringan.
Selanjutnya di Februari 2015, tepatnya pada tanggal 18 hingga 20 Februari 2015.
Lion Air mengklaim terjadi tabrakan dengan burung yang mengakibatkan keterlambatan penerbangan.
Bahkan ada penerbangan yang harus dibatalkan.
Kalau kita berdasarkan pantauan CNN Indonesia pada periode tersebut,
Setidaknya ada 54 penerbangan pesawat Lion Group yang delay selama 2 hari di Terminal 1 dan Terminal 3 Soekarno-Hatta.
Di Terminal 1 sendiri tercatat ada 8.
Ada 8 pesawat Lion Air yang terlambat terbang.
Sementara di Terminal 3 sebanyak 36 penerbangan maskapai berlambang singa merah ini.
Kepala singa merah ini juga mengalami delay.
Dan selanjutnya tidak berhenti hanya di Februari 2015.
Sepertinya itu terjadi lagi di Februari 2016.
Saya juga bertanya-tanya ini.
Padahal kalau kita perhatikan Februari ke Februari ini sepertinya bukan high season.
Tapi juga kembali terjadi masalah tergelincir saat mendarat di Bandara Juanda.
Ini merupakan penerbangan dari Balikpapan tujuan Surabaya.
Dan ketika pendaratan tergelincir di landasan.
Pacu pesawat.
Namun diklaim memang tidak terlalu fatal.
Dan ini mengakibatkan sebanyak 7 pesawat tujuan Surabaya yang dilayani oleh 3 maskapai pun terpaksa dialihkan rutenya.
Ke Denpasar, Bali.
Setelah itu Bandara Juanda pun ditutup sementara.
Dan ternyata akibat kecelakaan ataupun pendaratan tergelincirnya pesawat Lion Air.
Pada saat di Bandara Juanda ini.
Juga merembet ke sejumlah maskapai lainnya.
Di antaranya ialah 4 flight Garuda Indonesia dialihkan.
Dan juga ada flight Air Asia yang mengalami penundaan.
dan selanjutnya kita lihat lagi di maret dua ribu tujuh belas
Dan ini yang terbaru, ini yang terbaru.
Mungkin di antara Anda yang menyaksikan.
Juga sempat menjadi salah satu penumpang.
Yang tujuan dari Singapura menuju Jakarta ini.
Ternyata mengalami pengalihan rute penerbangan.
Dan ini dialihkan itu menuju ke Johor Baharu, Malaysia.
Dengan alasan tidak memperoleh slot pendaratan di Bandara Changi Singapura.
Dan ini memang agak sedikit mengherankan.
Dan pada saat itu ada dua penerbangan Lion Air dari Singapura Jakarta.
Pada Rabu lalu yang bermasalah.
Penerbangan JT151 dan 1.
JT151 dan 159 dari Changi Singapura ke Jakarta.
Ternyata tidak ada penerbangan.
Ternyata tidak ada penerbangan pada saat itu.
Dan ini memang berawal dari.
Dan ini memang berawal ketika pada saat itu.
Dari pengakuan salah seorang penumpang.
tidak ingin menyebutkan namanya
Kemudian dia menceritakan bagaimana kejadian ini terjadi pada sekitar seratusan penumpang dan akhirnya.
Dan akhirnya penerbangan ini pun ada yang di refund.
Dan juga mendapatkan makanan.
Dan akhirnya kemudian berlanjut lagi.
dari maret menjadi april dua ribu tujuh belas
Kejadiannya itu masih sama.
Kalau kita perhatikan Februari, Maret.
Dan kemudian April 2017.
Ini kalau kita perhatikan juga tidak pada saat high season.
Ini terjadi aftur meluber.
Di landasan Bandara Juanda Surabaya.
Kejadian ini berawal ketika salah satu netizen.
Mengcapture avtur yang meluber dari sayap tersebut.
Namun penumpang tetap dipersilahkan boarding.
Akhirnya foto ini di-retweet oleh pengamat penerbangan Alvin Lee.
Ke Twitternya Budi Karya.
Dan akhirnya ini berdampak pada dipanggilnya pihak Lion Air.
Untuk menemui Menhub.
Untuk menanyakan seperti apa sebenarnya detail kejadian ini.
Baik, kita beralih ke data selanjutnya.
Kalau kita perhatikan ialah.
Setelah Lion Air dipanggil,
Tidak ada sanksi langsung.
Tetapi Lion Air sendiri diberikan masa untuk mengevaluasi selama 2 bulan.
Ini juga mungkin membuat pihak regulator penerbangan juga harus berpikir cermat.
Tapi juga disayangi seperti itu.
Benci-benci tapi sayang.
Memang agak sedikit beda tipis.
Itulah yang terjadi pada Lion Air.
Dan ada 500-600 penerbangan perharinya.
bahkan targetnya itu memiliki tujuh ratus delapan puluh pesawat hingga dua ribu dua puluh
Dan data termutakhir yang kami miliki.
Ialah bahwa targetnya akan ada 700 penerbangan perharinya.
Walaupun memang ketersediaan tenaga pilotnya juga cukup pas-pasan.
Ada sekitar 700 pilot.
Dan untuk membahas hal itu lebih lanjut,
Nanti kami akan ada di segmen di analis.
Karena kalau kita berbicara mengenai Lion Air ini sendiri.
Sudah hampir 17 tahun beroperasi di langit tanah air.
Dan maskapai Singa Merah ini pun.
Sepertinya tidak pernah lepas dari masalah.
Dan seolah tidak pernah berhenti membuat kecewa para penumpang.
Dan berstatus sebagai maskapai yang saat ini menjadi pemilik armada paling banyak di Indonesia.
Noda kesalahan Lion Air.
Kerap terjadi dan menghiasi pemberitaan.
Dan seperti apa persoalan Lion Air yang membuat maskapai ini kerap mengecewakan?
Ataukah regulator negeri ini yang perlu lebih tegas?
Kami akan membahasnya di segmen The Analyst.
Ya, dan saat ini sudah hadir di Studio 2 CNN Indonesia.
Si konsultan penerbangan dari Arista Indonesia Aviation Center.
Pak Arista Atmajati, selamat datang Pak.
Ya Pak, dua kejadian terbaru kalau kita perhatikan, yaitu.
Yaitu transfernya penumpang ke Johor Bahru.
Dan selanjutnya aftur yang melebar.
Apa tanggapan Anda dari dua kejadian terbaru ini?
Iya, itu sebetulnya sih proses apa.
Kecelakaan kecelakaan itu ya, apa yang insiden lah ya, insiden.
Itu memang sudah sering terjadi.
Dan itu udah 3-4 tahun belakangan ini.
Jadi masing-masing kasusnya berbeda-beda.
Itu belum bagasi.
Terus ground handling gitu kan ya.
Nah, ini memang kalau kita belajar dari yang dulu.
Sanksi itu waktu zamannya menteri yang dulu sih sudah cukup spesifik ya.
Pembekuan 95 rute itu.
Ya, rute dan ground handlingnya juga dibekukan sementara ya.
Tapi yang saya heran ini kejadian waktu bulan April ini.
Ini kan kalau siklus bisnis penerbangan di Indonesia kan siklusnya Januari sampai Mei lah.
Itu kan masih.
Masih low season ya.
Harusnya tekanan-tekanan ya.
Misalnya demand penumpang yang low ya.
Itu rotasi pesawat yang kurang maksimal.
Seharusnya itu kejadian-kejadian itu bisa di avoid ya apa.
Diminimalisir lah.
Jadi kalau menurut analisa saya mungkin ya ada masalah di internal management ya.
Bagaimana memanage satu mengenai SDM ya.
Terutama SDM pilot.
Kedua juga memanage rotasi pesawat.
Seharusnya itu tidak boleh terjadi pada saat low season kan.
Karena memang nggak ada yang dikhawatirkan.
Karena memang kalau low season itu harusnya ada pesawat standby ya.
Itu harusnya ideal ada standby. Idealnya ada standby.
Oke, itu yang mungkin juga cukup.
Saya sendiri bertanya-tanya seperti itu kan.
Selama ini mungkin Lion Air sering akhirnya mengambil jawaban retorikanya itu.
bagaimana menurut anda

Maksudnya dari penerbangan yang cukup tinggi.
Sementara demand penumpang juga cukup banyak.
Tapi mereka mengalami kekurangan di baik itu pilot dan juga ground handling crew seperti itu.
Tapi kalau kita perhatikan, ini sepertinya menjadi cara terbaik dari Lion Air untuk menghindari sejumlah sanksi.
Semacam excuse gitu.
Jadi akhirnya regulator juga hanya memberikan masa buat evaluasi.
Ya bisa jadi kan.
Ini kan Lion Air ini adalah maskapai yang agresif ya.
Tiap bulan dia mendatangkan pesawat baru.
Nah, tidak masalah mendatangkan pesawat baru asal dibarengi dengan ketersediaan misalnya pilot.
Nah, kadang-kadang pilot itu kan harus disesuaikan dengan type rating yang ada ya.
Yang di dalam maskapai itu.
Kemungkinan bisa jadi stok pilot untuk type rating yang Lion Air itu mayoritas mempunyai 737-900 ER ya.
Kemungkinan stoknya itu memang pas-pasan atau lagi di training.
Atau sebagian memang lagi recurrent.
Recurrent itu apa ya, semacam dia.
Ya, untuk license-nya itu supaya diperpanjang.
Nah, ini rupanya mungkin ya manajemen SDM untuk pilotnya ini perlu apa ya, regulator lebih aware ya.
Makanya sekarang ini Kementerian Perhubungan ini juga akan mengaudit ya, mengenai proses training center mereka.
Mengenai proses manajemen SDM mereka.
Memang saya baca juga di route operasional kemarin mereka itu mengakui bahwa memang ada rasio kekurangan untuk pilotnya ya.
Ya bisa jadi ya ada sebagian masih masuk kelas ya.
Ada sebagian masih di training.
Ada sebagian recurrent bisa jadi itu.
Dan kalau kita berbicara mengenai armada B737-900ER ini kan salah satu yang terbaru lah di kelasnya gitu.
Dan juga baru-baru ini mendatangkan A320 Neo seperti.
Dan apakah dengan 110 pesawat kemudian juga ada target yang ingin dicapai sekitar 732 penerbangan perharinya?
Tapi dengan ketersediaan data terakhir yang kami miliki itu ada sekitar 700 pilot yang tadi seperti Anda sebutkan juga tidak semuanya menerbangkan pesawat.
Kondisi ini ideal atau sebenarnya cenderung memaksakan untuk karena memang.
Itu sering kita kritisi ya dalam beberapa diskusi memang.
Lain itu memang ekspansif ya.
Memang saya salut lah, di sisi lain dia bisnis plan-nya bagus ya.
Domestik, termasuk di Thai, di Malaysia ya.
dan sepertinya di
Itu konsepnya sih bagus ya.
Cuman ya kedodoran di ini SDM.
Kayaknya kedodoran di SDM pilotnya ya.
Termasuk di groundnya juga.
Ini yang mungkin pihak internal manajemen lain itu perlu meningkatkan bagaimana memanage internal management itu.
Supaya ketersediaan itu sesuai dengan fleetnya. Ya.
Template-nya itu cocok ya.
Rasionya itu ideal sehingga masa low season gini kok masa kedodoran gitu kan.
Kemarin di itu saya baca juga ada sekitar 9 frekuensi penerbangan dia juga long delay gitu kan.
Di Soekarno Hatta. Ini sepertinya susah dimengerti untuk orang-orang airline ya.
Bagaimana low season kok ada masalah.
Sementara maskapai lain kan ya adem-adem aja kalau.

Tapi kalau kita melihat kondisi seperti ini, Lion Air ini kan terjadinya lebih banyak di Indonesia.
Sementara Lion Thai sepertinya kita melihat tidak ada pemberitaan yang terlalu besar.
Tapi kan yang dirugikan pastinya para penumpang.
Ini apa yang sebaiknya mungkin dilakukan oleh pihak regulator supaya ini nggak terus terjadi berulang-ulang?
Walaupun memang sanksi sudah ada.
Seperti yang terberat sebutlah 300 ribu kalau lebih dari 4 jam.
Ya, memang ini maskapai Lion Air itu bagi masyarakat itu.
Benci tapi rindu lah kayak gitu.
Jadi memang kalau dia secara market share ya, secara keseluruhan ya, itu sekitar 55 sampai 60 ya, kan sisanya ada Garuda.
Itu tadi mungkin data 90% khusus untuk LCC ya.
Untuk sisi mungkin dia memang terlalu dominan.
Nah, itulah mungkin ya karena itu dia tahu bahwa dia leader ya.
Ya mungkin ya kalau leader ya mau nggak mau ya, tapi nggak boleh, seharusnya tetap dia harus strict atau mengikuti.
Regulasi penerbangan di Indonesia.
Berarti etika berbisnis Lion Air.
Kurang seperti itu.
Ya, harusnya begitu.
Harusnya dia harus melihat juga kepentingan customer juga.
Kan banyak dirugikan. Misalnya kalau kita hitung mengenai juga loss opportunity ya.
Misalnya penumpangnya ada yang melakukan perjalanan bisnis, kan dia harus cancel deal bisnis di kota tujuannya.
Itu kalau kita hitung.
Itu berapa itu? Nah, itu.
Itu yang kita sayangkan.
Kita harus melihat dari sisi customer juga, pelanggan.
Terakhir Pak, apa yang Bapak harapkan mungkin juga supaya walaupun mereka menguasai market yang cukup besar,
Tapi berikutnya konsumen tidak lagi mengalami hal ini.
Siapa yang harus, apakah pemerintah memang harus lebih tegas? Karena kalau kita perhatikan di negara tetangga, di Thailand justru nggak.
Sepertinya tidak terjadi dengan Lion Thai ini.
Berkembang baik ya.
Ya memang ini kayaknya memang regulator dari segi
Peraturan perhubungan itu sudah berlapis-lapis ya untuk melindungi konsumen.
Ada Permen Hub 77 tahun 2000.
Diperbarui Permenhub 89 tahun 2015.
Ada undang-undang penerbangan, itu kan melindungi semua.
Ya ini kita mengepil aja ya, manajemen Lion Air itu seharusnya janganlah terlalu merugikan ya.
Mentang-mentang dia leader ya, market leader, seharusnya ya itu tadi.
Etika berbisnis itu dijaga lah. Bagaimana.
Bukan, dia kan sudah mendapat kepercayaan dari customer bahwa dia menguasai market itu, dengan kata lain bahwa customer itu mempercayakan pilihan ke dia gitu.
Nah, seharusnya manajemen atau pemegang saham siapa yang di belakang Lion Air juga merespon atau memberikan apresiasi kepada pengguna transportasi Lion Air. Seharusnya begitulah ya.
Baik, Pak Risa.
Atmajati, kita lihat saja seperti apa nanti 2 bulan ke depannya evaluasi ini apakah juga berdampak.
Lebih baik dan lebih positif lagi tidak hanya bagi keuangan penerbangan yang sedang memimpin pasar ini.
Tapi juga bagi para konsumen.
iya seharusnya begitu
Terima kasih Pak Arisan Majati sudah hadir di studio.
ya terima kasih